Soalnya bakal nanti saya ceritakan di rumah.
Tak menyangka usaha yang pada bulan puasa sepi order.
Terima kasih Mas Reza Rahadian sudah berbincang dengan kami di Connected pada malam hari.
Artinya, sistem ini juga mampu mengurangi emisi karbon per tahun menjadi
Oh, ada organisasinya loh penyandang disabilitas tahun.
Dan ketentuannya sama dengan ketentuan yang lama.
Apakah mendapat dukungan, support, atau mungkin awal awalnya juga, oh ini normal kan kamu lagi puberty.
Persiapan karena kan setelah gue lulus, gue gak ikut latihan PPOP lagi kan. Gue cuma di asrama nunggu sampai.
Cuma waktu itu pernah lucu banget kayak ada tawaran buat jadi Oh.
Beberapa pihak yang akan harus segera saya kontak.
Ya, penjual sama pembeli nggak kenal gitu.